Melihat ironi ini, apakah ini jadi salah satu dampak banjir yang nggak kunjung surut di wilayah Kalimantan?
Terakhir nih Mas Safir, tentang investasi.
Yang penting ada koordinasi, ada sinkronisasi.
Sejumlah tim tentu menurunkan pemain terbaik mereka, termasuk yang masuk di Liga Top Dunia.